Pemirsa, waspadalah ketika memarkirkan kendaraan di sebuah minimarket.
Di Bekasi, komplotan spesialis curanmor beraksi dan menggondol dua sepeda motor sekaligus.
Aksi enam pelaku ini terekam kamera CCTV.
Di Subang, pelaku pembunuhan seorang juru parkir diringkus petugas Polres Subang.
Sama informasi lain berikut kilas kriminal selengkapnya.
Dari rekaman kamera CCTV yang terpasang di sebuah minimarket,
Terlihat komplotan spesialis pencurian sepeda motor yang berjumlah 6 orang langsung menggasak dua sepeda motor sekaligus.
Aksi pencurian ini terjadi di sebuah minimarket di Jalan Saluki Cempaka, Jati Bening, Pondok Gede, Kota Bekasi, Rabu malam.
Para pelaku hanya membutuhkan waktu dalam hitungan detik untuk menggasak dua sepeda motor milik warga yang sedang ditinggal berbelanja.
Aksi pelaku ini sempat diketahui pemilik kendaraan dan sejumlah warga yang berada di dalam minimarket.
Namun saat berusaha dikejar, pelaku berhasil kabur dan sempat melepaskan tembakan.
Sebanyak satu kali ke udara.
Aksi pencurian sepeda motor ini bukan kali pertama terjadi di minimarket tersebut.
Kasus ini kini ditangani aparat Polsek Pondok Gede dan Polres Metro Bekasi Kota.
Wawan, 46 tahun, warga Pamanukan Subang tak berkutik setelah polisi menetapkan dirinya sebagai tersangka utama pelaku pembunuhan Iqbal, 22 tahun, warga setempat.
Berdasarkan hasil pemeriksaan, pelaku tega melakukan pembunuhan karena kesal korban kerap tidak memberikan setoran uang parkir.
bahkan korban tersebut tidak berhubung dengan pembunuhan
Mabuk-mabukan yang diduga menggunakan uang hasil setoran.
Saat korban tidur di teras rumah pelaku, pelaku mencoba membangunkan namun korban malah marah-marah.
Pelaku kemudian membanting korban ke lantai dan memukul korban menggunakan bambu hingga tewas.
Atas perbuatannya, pelaku terancam kurungan penjara selama 15 tahun.
Petugas Lembaga Permasyarakatan Kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi menemukan sejumlah barang terlarang saat melakukan penggeledahan mendadak di kamar tahanan.
Dari 17 kamar yang digeledah, petugas menemukan 9 unit telepon genggam, 6 buah power bank, 6 charger rakitan, 4 headset, dan 12 buah sendok besi.
Napi yang terbukti memiliki barang tersebut langsung mendapatkan hukuman berupa kurungan ke dalam ruang isolasi serta tak dapat kunjungan besuk dari keluarga selama 2 pekan.
Dari hasil pemeriksaan petugas lapas, barang terlarang yang masuk ke dalam ruangan narapidana bersumber dari kunjungan keluarga yang kemudian disembunyikan oleh para narapidana.
Atas temuan tersebut, petugas lapas akan memperketat keamanan terhadap napi yang kini berjumlah 458 narapidana. Tim Liputan, Transmedia.